Kami dari Polres Metro Jakarta Selatan.
Membenarkan tentang kejadian peristiwa.
Ditemukannya seorang laki-laki.
Yang meninggal dunia di dalam sebuah mobil.
Membenarkan tentang kejadian peristiwa.
Ditemukannya seorang laki-laki.
Yang meninggal dunia di dalam sebuah mobil.
Di salah satu halaman rumah.
Di Jalan Mampang Prapatan 4 RT 01.
Nomor 2, Kelurahan Tegal Parang.
Kecamatan Mampang, Jakarta Selatan.
Pada hari Kamis, tanggal 25 April tahun 2025.
Kami diinformasikan oleh masyarakat.
Adanya jenazah yang ada di dalam mobil.
Selanjutnya saya bersama dengan
Dan melakukan pengamanan TKP.
Kami melaksanakan kegiatan olah TKP.
Dengan dibantu oleh tim.
Yang dibentuk dari Polda Metro Jaya.
Dengan melibatkan dari identifikasi.
Saat kami melaksanakan kegiatan olah TKP.
Kami menemukan beberapa barang bukti.
Berupa satu pusuk senjata api.
Dan juga kami menemukan.
Di Polresta Manado.
Pemeriksaan terhadap 13 orang saksi.
Kami juga telah melaksanakan kegiatan.
Dari CCTV ini kami bisa melihat gambaran kejadian dari peristiwa tersebut.